Senasib dengan kompetisi sepak bola Liga 1 dan Liga 2, lanjutan kompetisi Indonesia Basketball League atau IBL yang rencananya bergulir 13 hingga 27 Oktober mendatang akhirnya harus dibatalkan.
Tidak keluarnya izin dari kepolisian menjadi salah satu alasan pihak IBL untuk tidak melanjutkan rencana bergulirnya kembali IBM musim 2017.
Keputusan pembatalan lanjutan kompetisi tertinggi basket di Indonesia ini disampaikan setelah pihak IBL dan Perbasi mengadakan rapat koordinasi dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Meski seluruh teknis persiapan protokol kesehatan sudah mencapai 90%, namun pihak IBL memahami keputusan dari pihak kepolisian yang tidak memberikan izin.
Kondisi ini juga telah disampaikan kepada klub-klub peserta IBL, termasuk implikasi yang terjadi terhadap pembatalan kompetisi.

2020 hanya sempat berjalan hingga 4 seri sebelum akhirnya dihentikan karena pandemi COVID-19 pada bulan Maret lalu.
Dan rencana awal kompetisi IBL akan kembali berlanjut tanggal 13 hingga 27 Oktober mendatang di Mahaka Square, Kelapa Gading, Jakarta.
Dan akan langsung mempertandingkan babak playoff hingga final.
Kita memahami dan telah melakukan diskusi internal juga bersama klub.
Bahwa untuk musim IBL 2020 harus kita batalkan untuk sementara ini, mengingat situasi.
Dan kita juga telah memahami situasi ini adalah situasi yang terbaik.
Karena apa pun yang kita lakukan sekarang adalah untuk mendukung agar semua diberikan kesehatan dan keselamatan, karena itu menjadi prioritas yang utama.